Komisi Pemberantasan Korupsi menggelar rekonstruksi operasi tangkap tangan kasus rencana suap yang dilakukan PT Brantas Abipraya terhadap Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Operasi tangkap tangan tersebut sebelumnya dilakukan KPK pada 31 Maret lalu di sebuah hotel di daerah Cawang, Jakarta.
Dalam operasi tersebut, KPK menangkap tiga orang, yakni Sudiwan Toko, Direktur Keuangan PT Brantas Abipraya.
Dandung Pulamarno, Senior Manager PT Brantas Abipraya dan Marudut yang berasal dari pihak swasta yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ini.
Rencana suap tersebut diduga agar Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta menghentikan penyelidikan terhadap dugaan kasus korupsi iklan yang dilakukan oleh PT Brantas Abipraya.